Indonesia merupakan salah satu negara penghasil sampah terbesar dengan produksi sampah mencapai lebih dari 64 juta ton per tahun.
Selain jumlahnya yang sangat besar, pengelolaan terhadap sampah juga terhambat oleh rendahnya kepedulian masyarakat terhadap sampah.
Sampah sering hanya dianggap sebagai limbah, padahal di situ tersimpan sejuta potensi di balik sampah.
Melalui misalnya proses daur ulang, sampah dapat memberikan manfaat secara ekonomi hingga menjadi sumber energi.
Nah, bagaimana pengelolaan sampah di Indonesia dan mampukah mencapai target Indonesia bersih sampah pada tahun 2000?
Kita akan bahas dalam Insight episode.
Hari Peduli Sampah Nasional pada tanggal 21 Februari.
Bersama saya, Desi Anwar.
Masyarakat Indonesia memang sangat rajin membuang sampah.
Setiap tahunnya puluhan juta ton sampah dihasilkan penduduk Indonesia.
Tingginya jumlah sampah ini tidak diikuti dengan kepedulian terhadap sampah.
Tidak hanya sering membuang sampah sembarangan, masyarakat di Indonesia juga cenderung kehilangan peluang mendapatkan keuntungan dari sampahnya.
Jumlah penduduk berbanding lurus dengan produksi sampah.
Kota dengan penduduk padat akan memproduksi sampah lebih banyak.
Di Jakarta misalnya, penduduk ibu kota pada siang hari mencapai 12 juta jiwa.
Jika satu orang menghasilkan rata-rata 0,9 kg sampah, maka setiap hari Jakarta memproduksi 6.000 sampai 7.000 ton sampah.
Sebagian masyarakat Indonesia rajin membuang sampah, juga rajin mengabaikan sampahnya.
Sebagai contoh, Minggu pagi di hari bebas kendaraan atau Car Free Day di Jakarta, kita dengan mudah menemukan sampah di mana pun.
Botol bekas minum, plastik bekas makanan, styrofoam bercecer di mana-mana.
Di trotoar, di bawah pohon, bahkan di jalan raya.
Pemilik sampah entah di mana. Para pejalan kaki juga abai dan seolah terbiasa dengan pemandangan ini.
Hasilnya sampah tersebar di sepanjang jalur Car Free Day setiap minggu.
Buah dari perilaku masyarakat dan kurang terpadunya sistem pengelolaan sampah di Indonesia.
Memang dua-duanya harus jalan.
Jadi nggak mungkin misalnya kita membangun sistem tanpa kesadaran.
Tetapi hanya membangun kesadaran, ya Anda punya kesadaran ingin buang sampah, tapi tong sampahnya nggak ada.
Kita udah ada tong sampahnya, tapi alat pengolahnya nggak ada.
Jadi sudah nggak akan mungkin.
Dalam satu tahun tak kurang dari 64 juta ton sampah dihasilkan Indonesia.
Sayangnya, belum ada kesadaran masyarakat untuk memanfaatkan sampah yang dihasilkannya setiap hari.
Tantangan pertama adalah bagaimana kita merubah mindset masyarakat di Indonesia untuk melihat sampah itu sendiri.
Jadi selama ini sampah itu dinilai sesuatu benda atau barang yang tidak mempunyai nilai.
Padahal sekarang kita tahu bahwa sampah ada yang plastik, ada yang kertas, ada yang kayu gitu, logam.
Itu ternyata termasuk yang organik itu pun ternyata bisa dimanfaatkan gitu.
Ujung tombak pemanfaatan sampah di Indonesia sebenarnya adalah rumah tangga.
Karena dari sinilah sumber penghasil terbesar sampah nasional.
Dari seluruh jumlah sampah nasional,
Seluruh sampah tersebut belum dikelola dengan baik dan tidak dimanfaatkan dengan bijak.
Penelitian tentang manfaat sampah dilakukan oleh para peneliti di Lembaga Penelitian Indonesia.
Jika sampah dikelola dengan baik, dapat mendatangkan manfaat lain yang menguntungkan.
Misalnya, energi alternatif.
Dari 18 ton itu pun dapat dihasilkan listrik sekitar 7,5 MW dengan menggunakan pembangkit listrik tenaga gas dan uap.
Dibutuhkan lebih dari sekadar kesadaran masyarakat untuk menangani masalah sampah di Indonesia.
Sistem pengelolaan sampah oleh negara juga menjadi jalan bagi masyarakat untuk menyadari bahwa peduli terhadap sampah.
Artinya tidak membuang kesempatan menjadi manusia yang lebih beradab.
Yogi Tujuliarto, Jakarta.
Ya, produksi sampah nasional yang begitu besar tidak sebanding dengan rendahnya kepedulian terhadap sampah.
Perilaku membuang sampah sembarangan serta minimnya upaya untuk mendaur ulang sampah tidak hanya berdampak buruk terhadap lingkungan.
Tapi juga tentu saja mengancam kesehatan kita.
Nah, bagaimana persisnya?
Tata kelola sampah di Indonesia dan sejauh mana upaya untuk mencapai Indonesia bebas sampah pada tahun 2020.
Untuk membahasnya kita sudah ditemani oleh Sudirman, Direktur Pengelolaan Sampah dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Halo Pak Sudirman, apa kabar?
Ternyata ada hari khusus untuk peduli sampah, yaitu tanggal 21 Februari.
Dan kali ini temanya menuju bebas. Mewujudkan Indonesia bersih sampah pada tahun 2000.
Nah, kita memang salah satu masyarakat yang sangat produktif kalau mengenai masalah sampah ini dari dulu.
Dari dulu saya sudah sering sekali membahas mengenai topik mengelola sampah, apa yang perlu kita lakukan.
Tapi saya tertarik ingin menanyakan Pak Sudirman, tahun 2020 mewujudkan Indonesia yang bebas sampah, apa?
Yang mendasar itu. Kenapa tahun 2020? Apakah ini ada unsur ya memang politisnya di situ?
Atau ini angka atau ambisi yang sebenarnya diambil dari awang-awang?
Ya, hidup harus ambisi, Mbak.
Jadi kami sebagai direktur pengelolaan sampah, penanggung jawab produk sampah seluruh nasional, kita harus punya target.
Tetapi target ini target nasional.
Tetapi masing-masing provinsi kabupaten punya targetnya masing-masing, tetapi harus di bawah dari tahun 2020.
Sebenarnya launching Indonesia Bersih Sampah 2020 sudah kita launching di tahun.
2014. Sebenarnya sudah ada.
Tapi jadi ini sejauh mana sudah mulai diwujudkan?
Itu kita launching, kita bikin roadmapnya, perjalanannya menuju Indonesia bersih sampah 2020.
Kita sudah on the right track, ada kemajuan dari situ atau masih belum kelihatan hasilnya?
Pada titik-titik itu ada yang maju, ada yang masih tidak peduli juga ada.
Tetapi saya bangga dengan waktu dekat ini. Kenapa?
Karena sampah masuk di sidang kabinet terbatas. Itu luar biasa.
Saya itu jabat dari Asdep pengelolaan sampah jadi direktur sudah hampir 7 tahunan.
Tetapi nggak pernah yang namanya, mohon maaf betul.
Itu masuk ke dalam suatu sidang prioritas kabinet dari ya, setelah tahun presiden. Ya.
Setelah di era Pak, bukan karena ada Pak Jokowinya, bukan.
Tapi setelah sidang kabinet terbatas, sampah masuk di sidang kabinet terbatas, baru semua kementerian bergerak.
Dulu itu yang bergerak hanya saya aja, Mbak Desi.
Tapi tema ini ngomong-ngomong Pak Sudirman yang push dari dulu atau memang?
Oh ya, kita push, kita harus punya target.
Dari 2014 menuju 2020, apa yang kita targetkan kita punya sistem pengurangannya.
Definisi dari bebas sampah itu sendiri apa, Pak Sudirman?
Karena mau tidak mau kita sebagai bangsa konsumen, ya apa pun yang kita lakukan, karena kita masyarakat yang selalu menggunakan ya barang.
Dan barang itu selalu ada kemasan.
Dan selalu tentu ada sampahnya.
Definisi dari bersih itu sendiri apa?
Kalau kan ada persepsi yang kelompok komunitas bilangnya bebas. Kalau bebas itu kan benar-benar tidak ada sampah.
Itu tidak mungkin kan?
Tidak mungkin lah kalau saya. Kalau
Saya makanya Indonesia bersih sampah.
Ya, ada hal-hal yang mesti mengarah kepada bersih yang sistem pengurangan dan masyarakat umum memilih suatu kota itu kelihatan.
Itu ada petanya dalam kita profil menuju Indonesia bersih sampah.

Tapi kota itu menunjukkan, kota-kota, ibu kota, provinsi, kabupaten, kota itu menunjukkan hal-hal yang berubah.
Contohnya misalnya dari jumlah sampah yang dibuang. Kalau tidak salah Indonesia setiap tahunnya kita memproduksi sekitar 64 juta ton.
Dan ini pasti akan meningkat terus menerus ya karena kita semakin banyak ya konsumsinya.
Jadi apa ini nanti dalam bentuk pengurangan?
Sebenarnya Prinsip-prinsip masalah sampah itu ada tiga. Jumlah sampah yang diproduksi?
Yaitu pembatasan, pendaur ulangan, dan pemanfaatan kembali.
Tetapi prinsip ini harus kuat kita.
Presiden memandang lain.
Kalau saya lihat, keluarlah Perpres 18 tahun 2016 tentang pemanfaatan sampah dengan teknologi yang lebih ramah lingkungan.
Prinsipnya pakai thermal lah, prosesnya thermal.
Ini sebenarnya karena apa? Hal-hal ini yang akan dipakai di kota metro, kota besar.
Tetapi kota sedang kecil arahnya bukan ke situ.
Arahnya tetap memperlakukan prinsip Undang-Undang 18 yang saya sampaikan tadi.
Pembatasan, pendaurulangan dan pemanfaatan kembali.
Untuk kota metro sudah tidak bisa lagi kalau kita tidak pakai teknologi modern.
Ini yang harapan kita Indonesia bersih.
Sampah tercapai itu ke situ.
Artinya pimpinan negara dan Pak Wapres itu paham bahwa ini harus ditangani dengan cara yang lebih besar.
Berarti tanggung jawab pemerintah daerah juga untuk mengurus ya masing-masing.
Tapi kalau kita bicara mengenai sampah, salah satu yang menjadi problem.
Dan ini problem terhadap penggunaan lahan, juga kesehatan dan juga pemandangan.
Ini adalah seperti yang kita lihat di sini ya.
Ini TPA ini pasti.
Iya, tempat pembuangan akhir.
kalau di jakarta bantar gembira
Gebang, kalau tidak salah di Bandung atau Bogor itu di Sarimukti.
Nah, apa kira-kira karena tempat pembuangan ini kan salah satu cara membuang sampah.
Tapi sebenarnya kan banyak cara lain.
Misalnya ada landfill atau dengan cara membakar.
Dan akhirnya kalau kita menuju 2020 yang bersih sampah, ini nanti tahun 2020 akan masih ada.
Pasti masih ada.
Gambar-gambar seperti ini. Tetapi Yang di
Saya sekarang begini.
Kita punya program yang namanya Clean and Green City atau program Adipura.
Sekarang itu Ibu Menteri minta diperbaiki, dirapikan kembali, yang terakhir di rebranding.
Kalau kota menyalahi aturan undang-undang, nggak usah dikasih Adipura.
Makanya TPA itu ada di pasal 44.
Mestinya kota itu harus sudah memperlakukan kota itu mengolah sampahnya dengan cara landfill.
Atau di TPA itu dengan sistem minimal yaitu control landfill.
Ini yang mesti harus kita dorong.
Tetapi ini beratnya bukan main.
Dan jangan mengekspor ke daerah lain.
Ini kan jadi masalah orang lain ya.
Nanti ke dalam strategi 2020 bersih Indonesia bersih sampah ini.
Apa kira-kira strategi dari misalnya persentase?
Akan ada yang namanya TPA seperti Bantar Gebang dan kawan-kawannya.
Dan kemudian ada yang namanya landfill.
Dan kemudian ada juga misalnya. TPA itu landfill sampah. Ya, ini kan lebih ke
Kalau istilahnya kan idealnya landfill itu ditutup kan di atas.
Bukan menggunung seperti ini. Bukan menggunung seperti sampah ini.
Ada juga misalnya dengan membakar gitu.
Nah, ini bagaimana kira-kira tahun 2020 kita? Target kita.
Kita sudah ada perancangan kebijakan strategi nasional pengelolaan sampah.
Ini sudah ada di Seknek.
Sudah insya Allah tidak ada hal-hal yang krusial.
Di dalam kebijakan strategi nasional itu ada langkah-langkah yang dilakukan.
Di kementerian ini apa?
Yang paling penting adalah pemberdayaan masyarakat.
Sama perilaku produsen dan konsumen itu tadi yang kita lakukan.
Ini kita perkuat lagi.
Saya kasih contoh misalkan produsen.
Di dalam produsen nanti, di dalam produsen itu ada beberapa item NSPK.
Yang segera harus kita susun. Kebijakan.
Keluar NSPK terkait dengan produsen kita harus cepat bikin.
Itu belum dibuat, padahal ini.
Sudah termasuk Sebelah. Sudah ditaati?
Termasuk permen plastik, ada yang menaati, ada yang tidak.
Nah, ini lemahnya kita ada di law enforcement.
Ini dia mungkin banyak peraturan.
Tapi kalau tidak ditaati dan juga tidak berkelanjutan.
Memang susah.
Contohnya misalnya adalah sampah plastik atau pendaur ulangan.
Tapi kita istirahat sebentar, Pak Sudirman.
Ini salah satu problem yang ada di.
Ini karena banyak sekali sampah yang kita buang itu justru bukan sampah yang bisa teruraikan ya.
Dan setelah informasi berikut ini kita akan lanjutkan pembahasan mengenai pengelolaan khususnya sampah plastik.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kita kembali dalam Insight.
Topik kita kali ini mengenai sampah.
Ya, kepedulian terhadap sampah memang belum dimiliki oleh setiap orang di Indonesia.
Di Jakarta misalnya, tidak sedikit masyarakat yang masih membuang sampah di badan sungai.
Tanpa disadari, sampah itu akan menjadi bagian dari rantai makanan manusia.
Sementara sebagian masyarakat lainnya justru mampu memanfaatkan potensi sampah.
Yang mencapai.
Miliaran rupiah penghasilannya setiap hari.
Setiap pagi petugas kebersihan UPK Badan Air Jakarta Barat bersiap memulai tugasnya.
Usai apel, 120 petugas harian lepas ini berpencar sesuai kelompok kerjanya ke lokasi yang telah ditentukan.
Mereka serentak menuju sungai.
Tujuan mereka kali ini adalah Cengkareng Drain.
Misi mereka mengambil, mengangkat, dan mengangkut sampah-sampah yang mengganggu aliran sungai.
Lalu membuangnya ke lokasi pembuangan sampah.
Terkadang mereka itu memasukkan limbah limbah dari rumah tangga.
Dengan tidak ada petugas, kadang-kadang mereka mengumpulkan dulu.
Tiba-tiba atau malam-malam nggak ada petugas.
Mereka lempar begitu saja.
Yang kita tidak tahu pada waktu kapan mereka lakukan.
Dan juga ada yang kendaraan bermotor juga sambil jalan melempar.
Itu kita kejar, mereka sudah nggak kelihatan lagi gitu.
Di sepanjang Cengkareng Drain ini ada 4 titik tangkap sampah.
Baik dengan saringan besar yang dilengkapi pengeruk hidrolik.
Maupun dengan sekatan sederhana berupa bambu yang dipasang melintang di badan sungai.
Di setiap titik tangkapan, petugas selalu mengangkut 3 sampai 4 ton sampah dari badan sungai setiap hari.
Sebagian sampah-sampah yang ada di badan sungai di seluruh penjuru.
Ibu kota Jakarta ini di antaranya atau didominasi oleh sampah-sampah rumah tangga.
Bahkan sebagian besar adalah sampah kemasan bekas makanan dan juga minuman.
Padahal sampah-sampah ini tidak semuanya bisa diangkut dan dibawa ke tempat pembuangan akhir.
Sebagian lagi bahkan hanyut ke Teluk Jakarta sampai ke Laut Jakarta.
Saat sampah berbahan plastik terbuang dan hanyut di perairan, masalah lain muncul.
Tidak hanya ancaman banjir, tapi juga kerusakan lingkungan dan kesehatan.
Apalagi tidak semua plastik dapat habis terurai.
Dari tiga jenis plastik degradable, hanya plastik biodegradable yang dapat terurai habis tanpa menyisakan partikel plastik. Sampai goyang nih. Jumping emang.
Sebagian besar yang saya lihat produk plastik Indonesia ini oxo-degradable.
Oxodegradable secara umum memang sangat membantu lingkungan.
Tetapi ketika plastik ini terbuang ke sungai.

Buang ke laut.
Oxodegradable ini dikhawatirkan serpihan-serpihan tadi bisa termakan oleh ikan, oleh biota laut, dan masuk ke dalam rantai makanan kita.
Edukasi kepada masyarakat untuk tidak membuang sampah plastik sembarangan menjadi sangat penting.
Sampah plastik sebenarnya tidak selalu berdampak negatif jika penanganannya tepat.
Sampah plastik yang dibuang ke tempat sampah menjadi peluang kehidupan bagi manusia.
Di unit pengelolaan sampah terpadu Bantar Gebang, sedikitnya
Di UPST Bantar Gebang tercatat sedikitnya 10.000 pemulung memungut sampah plastik, kertas, kayu, besi, bahkan tulang binatang setiap hari.
Kalau dulu sampah itu masalah, ya, kalau sekarang itu sampah itu adalah.

Jadi kisaran perjalanan kegiatan sampah itu, ya, nilai ekonominya diperkirakan mungkin perputarannya, ya.
Sektor pemulung, pelapak, pabrikan itu mungkin lebih dari 5 miliar per hari.
Sebagian pemulung dipekerjakan oleh pengepul dengan gaji sekitar 1,6 juta rupiah per bulan.
Sebagian lagi adalah pemulung lepas yang bisa mendapatkan 50.

Ironis, di saat masyarakat dengan kehidupan sehari-hari yang tampak bersih justru membuang sampah sembarangan, bahkan di sungai.
Di sini, di Bantar Gebang, para pemulung menyadari bahwa sampah adalah sebuah kesempatan untuk menjadi manusia beradab.
Yogi Tujuliarto, Jakarta.
Dari sekitar 7.000 ton sampah yang diproduksi di Jakarta setiap harinya.

Mengenai pembuangan sampah di Indonesia ini ada hal yang.

Orang yang sama di Jakarta atau di Indonesia, mereka dibawa misalnya pergi ke Singapura.
Tiba-tiba mereka jadi perilakunya berubah.
Jadi saya melihat di sini yang diperlukan itu adalah sistem dan regulasi serta penerapannya yang memang.
Dan sarana prasarana masyarakat untuk menempatkan sampah.
Ya, dan satu lagi mengenai daur ulang.
Nah, daur ulang ini bukan hal yang baru.
Dari dulu kita selalu mencanangkan pentingnya daur ulang, reuse, reduce, recycle dan lain sebagainya.
Tapi di lain pihak, masyarakat di Indonesia juga kita terbiasa dengan peran pemulung.
Nah, ini bisa menjadi ya nggak apa-apa lah kalau kita daur ulang di rumah.
Tapi akan diacak-acak juga dan akhirnya ada misalnya pemulung yang akan memanfaatkan sampah itu sendiri.
Khususnya sampah plastik ataupun yang dari yang tidak organik.
Ini Pak Sudirman, bagaimana cara untuk mengelola sampah plastik ini ke depan?
Di dalam Undang-Undang 18 tentang pengelolaan sampah, mestinya produsen itu punya rasa tanggung jawabnya.
Yaitu ada IPR-nya, itu ada di pasal 12.
Jadi produsen, kalau prinsipnya itu produsen harus bertanggung jawab terhadap limbah yang dilakukannya.
Ya, karena tuh mereka yang membuat.
Yang memproduksi dan dia yang akan menghasilkan.
Tetapi ini memang rancangan ini sudah kita susun.
Tapi bentuk tanggung jawab yang diinginkan dari produsen.
Nanti macam-macam.
Ada yang takes back.
Atau menarik kembali.
Atau yang dikumpulkan oleh masyarakat dia harus beli.
Ini sebenarnya rancangan di IPR saya seperti itu.
Tapi ini debatnya luar biasa.
Atau membuat kemasan yang lebih ramah lingkungan.
Lebih ramah lingkungan.
Itu jadi gini.
Saya pemerintah akhirnya mencari tadi kan 7,5 juta ton sampah di DKI, bukan 6 juta ton aja, 7,5.
Juta ton sampah di DKI itu 17%.
Bukan 14%. Sekarang lebih meningkat, lebih 17%.
Persen itu terdiri plastik.
Dari 17% plastik itu, 56,1 itu kantong kresek.
Jadi kita sekarang menangkap dulu yang kantong kresek.
Ya, dan sekarang kan sudah ada program untuk membeli.
Kantong plastik di supermarket.
Tapi ternyata ini juga tidak sustainable.
Padahal kan sudah cukup banyak uang yang terkumpul dari penjualan kantong plastik ini.
Ya itu tadi.
Karena sebenarnya masyarakat itu punya kepedulian lingkungan tinggi.
Di launching tanggal 21 Februari tahun 2015, kita melakukan uji coba di 23 kota.
Di 23 kota kita riset kepada kota itu hampir ada 553 masyarakat yang ada di 23 kota itu kita ajak wawancara, ajak bicara.
Saya membawa kantong belanja sendiri tidak ada masalah.
tapi sekarang selalu bawa kantong belanja sendiri
Mesti harus.
Kenapa program itu tidak diteruskan?
Ada beberapa yang sudah mulai.
Karena dasar hukumnya tidak ada.
Kita pakai surat edaran, masyarakat sudah welcome-nya luar biasa.
Butuh dasar hukum karena kan ini ada asosiasi namanya Asosiasi Peritel Indonesia.
Kita dulu sebenarnya sepakat dengan Aprindo itu, sepakat dengan kita, dengan YLKI, dengan Badan Perlindungan Konsumen Nasional bahwa ini tidak gratis.
Dan cukup efektif untuk mengurangi limbah sampah plastik yang dikeluarkan.
Tapi hasil dari penjualan sampah plastik itu digunakan untuk.
Sebenarnya kita itu bukan, jangan tanya hasilnya.
Di luar negeri itu sudah berlaku banyak.
Saya tidak membantu ke peritel, tidak ada.
Tidak mengganggu produsen tidak ada.
Tetapi bahwa uang ini menjadi uangnya retail itu sendiri.
Dulu sebenarnya plastik itu tidak gratis.
Hanya diberikan cuma-cuma.
Tapi nilai gratis, nilai harga plastik itu dibebankan pada produk-produk itu.
Akhirnya kan dikomplain seperti Mbak Desi tadi.
Ke mana kan uang ini dan sebagainya.
Sehingga menteri, ibu menteri perlu ada payung hukum.
Dan ini desakan masyarakat.
Payung hukum nanti membatasi.
Kita tuh harus tahun 2020 tidak ada kantong plastik yang tidak ramah lingkungan.
Tapi Pak Sudirman, ini ada satu lagi inisiatif yang kita lihat khususnya di daerah-daerah yang cukup menarik dan bisa membantu secara ekonomi juga.
Ini kan pemulung kan biasanya mereka bisa mendapatkan keuntungan ya dari sampah.
Kita melihatnya sebagai sampah, tapi mereka yang hidup dari situ melihatnya sebagai penghasilan.
Nah, bank sampah juga kan bisa dilakukan untuk misalnya seperti memberikan asuransi kesehatan dan juga memberikan penghasilan tambahan.
Ini bagaimana ke depannya?
Inisiatif-inisiatif seperti ini kan bagus sekali kalau saya lihat. Didorong.
Kan bank sampah itu kita dorong dimulai tahun 2000.
Sehingga sekarang sudah hampir 4.800-an berdiri di 179 kabupaten.
Mungkin sudah lebih.
Pemulung itu sebenarnya champion kita yang ada di depan.
Mereka adalah pendaur ulang yang luar biasa.
Kementerian Lingkungan Hidup belum sanggup memanage seorang pemulung secara besar-besaran.
Tapi kita sudah mulai di beberapa titik bagaimana training terhadap pemulung, cara mungut yang baik dan menjaga kesehatan.
Ini berarti dari hulunya juga sudah harus ada pemisahan kan.
Jangan misalnya sampah organik dicampur dengan sampah yang tidak organik.
Akhirnya ya terpaksa mau tidak mau dibuang ke TPA.
Masyarakat udah buang campur lagi.
Ya, ini yang mesti harus sinkron dari hulu sampai hilir.
Pihak produsen harus merubah kemasan yang saya sampaikan tadi tahun 2000.
Kalau mengeluarkan plastik, plastik pun yang biodegradable.
Tapi yang terbuat dari nabati betul.
Dan jumlah tempat-tempat sampah yang bisa untuk daur ulang itu harus lebih diperbanyak.
Pemerintah daerah dengan pemerintah pusat secara bersama sama.
Memperbanyak posisi titik-titik daur ulang di tiga kabupaten.
Nanti kita lihat potensialnya ada di mana.
Kita sedang metakkan.
Tapi tahun ini mudah-mudahan selesai. Jakarta harus berapa apa itu di luar dari insenerator.
Tapi berapa yang harus ada di pusat daur ulangnya seperti itu.
Jadi sebenarnya kembali juga kesadaran kita sendiri.
Dari orang orang yang di rumah membuang sampah juga harus memikirkan dalam konteks.
Perilakunya harus bergeser juga.
Jangan semuanya serba mudah.
Tetapi harus lihatlah dampak dampaknya.
Bahwa kita plastik sudah lihat semuanya.
Kalau kita lihat TPA ini setelah hujan gambarnya seperti ini juga mengerikan.
Ini yang mesti harus kita lakukan.
Terus produsen atau industri industri plastik mulailah sekarang bergeser.
Bahwa saya nanti akan saya pertegas di dalam permen pengurangan kantong plastik.
Tahun 2020 yang namanya plastik harus biodegradable atau bioplastik.
Yang terbuat dari nabati. Baik.
Tidak lagi dengan termoplastik.
Yang penting itu adalah penegakan hukum ya.
Percuma kalau membuat regulasi tidak dibarengi dengan implementasinya.
Tapi kita istirahat sebentar.
Kita ketahui bahwa yang kita sebut sampah sebenarnya itu bukan sampah.
Itu adalah bisa kita manfaatkan.
Dari segi ekonomi, tapi juga untuk nilai jual dan nilai energinya.
Nah, bagaimana cara kita memanfaatkannya? Kita akan lanjutkan setelah informasi berikut ini.
Khususnya mengenai pengelolaan sampah menjadi sumber energi.
Dan Indonesia sebagai negara yang masih sangat perlu sumber-sumber energi.
Ternyata sampah ini bisa menjadi sangat potensial.
Iya, kita kembali dalam Insight dan kita lanjutkan juga pembahasan mengenai pengelolaan sampah.
Kali ini sampah sebagai raw material ya.
Menjadi sumber energi.
Dan saya masih ditemani oleh Pak Sudirman ya.
Di Indonesia ini luar biasa.
Ada orang yang khusus ditugaskan untuk mengelola sampah.
Dan ini kalau dari skala 1 sampai 10.
Ini pekerjaan yang susah.
Padahal kan ini sebenarnya.
Banyak sekali ya yang kita bisa manfaatkan dari sampah ini.
Nah, yang saya ingin tanyakan Pak Sudirman.
Mengelola sampah menjadi misalnya sumber untuk membuat energi.
Karena di situ ada gas metannya.
Sudah dilakukan di mana mana dan orang sudah merasakan manfaatnya.
Kenapa di Indonesia kita sebagai negara yang memproduksi begitu banyak sampah.
Seharusnya berlomba lomba untuk mendapatkan energi ya.
Apalagi kita butuh yang namanya.
Gini, Mbak Desi.
Di dalam program kita yang namanya Clean and Green City itu ada satu item namanya.
Bagaimana pemerintah daerah kabupaten kota mengelola tempat pemrosesan akhirnya.
Atau landfillnya itu sendiri.
Itemnya adalah apakah dalam pengelolaan di TPA itu open dumping atau bagaimana.
KLH waktu itu masih Kementerian Negara.
Ya, kementerian negara itu nggak bisa apa-apa.
Kita hanya punya kebijakan, tapi.
Tapi tidak bisa membangun sesuatu yang lebih luar biasa, nggak bisa.
Nggak ada duitnya juga.
Sehingga kita bikin suatu inisiatif kecil-kecilan.
Bahwa di TPA itu bisa dimanfaatkan energi, ditangkap gas metannya menjadi energi untuk memasak, untuk jadi listrik.
Ini bukan memerlukan teknologi yang susah kan? sederhana
Ya, tapi ini kan skala-skala kecil yang tidak bisa dijual kepada PLN.
Mesti harus pakai skala yang dilakukan seperti Surabaya.
Itu sudah banyak, Mbak, dilakukan.
Contoh saya kasih contoh Kota Malang, Kabupaten Malang, Kota Balikpapan.
Itu sudah menangkap gas metan di TPA, dibagikan kepada warganya untuk dijadikan energi panas.
Yaitu untuk memasak.
Saya kasih contoh di kota Malang yang sekarang itu masyarakat yang sudah mendapatkan dari gas metan itu hampir 500-an.
Satu bulan dulu beli dua gas tabung gas kecil.
Harganya kalau kecil kan hampir 20-an, kalau kalikan dua kan 40.
Kalikan 500, jadi satu bulan pemerintah itu sudah subsidi kepada masyarakat 200.
Dan akhirnya pemerintah harus subsidi ya.
Sebenarnya kalau Pak Sudirman lihat.
Tergantung kepada inisiatif atau kemauan dari pemerintah daerahnya itu sendiri sendiri.
Apa yang bisa dilakukan supaya mereka itu mau gitu?
Mereka minta insentif.
Tapi padahal kan ini bisa sangat membantu daerah itu sendiri untuk berkembang.
Mengurangi kemiskinan, menambah perekonomian daerah.
Dari inilah pemerintah pusat melihat.
Sehingga dengan adanya keluarlah Perpres nomor 18.
Walaupun sekarang di impeach oleh ada putusan MA toh, kita belum ada.
Tapi nggak masalah.
Di Undang-Undang 18 jelas kok.
Bahwa pembakaran sampah asalkan memenuhi teknologi yang ramah lingkungan boleh.
Yang penting ngikutin aturan-aturannya.
Kemudian di era Pak Presiden ini mengeluarkan Perpres 18.
Terkait dengan pemanfaatan sampah menjadi energi listrik.
Saya paham betul.
Banyak wali kota yang maunya ada yang tidak membayar tipping fee.
Sehingga kita rapat di tingkat kementerian pusat.
Nanti akan disubsidi oleh pemerintah.
Dan saya lihat negara-negara donatur ya.
Khususnya dari negara Skandinavia.
Dan kita lihat sudah beberapa yang datang.
Mereka justru ingin sekali berinvestasi membantu Indonesia mengelola sampah ini menjadi energi.
Itu ada dan keinginan itu, nah, apa kira-kira ke depannya?
Ini saya lihat Pak Jokowi cukup semangat.
Kita membuka seperti itu.
Jadi kita membuka investor baik itu dari negara Skandinavia maupun dari Jepang, dari Cina, dari Korea.
Sudah mulai investasi.
Saya kasih contoh tujuh kota.
Saya kasih contoh aja kota Surakarta, kota Solo.
Itu secara pemenangnya sudah ada.
Pelaksanaannya sekarang dalam pelaksanaan pelaksanaan terkait dengan setelah dia menang tendernya itu.
Sekarang sudah mulai jalan.
Nah, ada target kira-kira ke depan Pak Sudirman?
Harus ada target.
Sebelum tahun 2009.
Harus ada minimal satu teknologi yang terpasang di Indonesia.
Itu target Kementerian Lingkungan Hidup.
Dan bisa menyediakan kira-kira berapa watt listrik?
Sudah ada kalkulasinya?
Ada macam-macam tergantung teknologinya.
Kalau rata-rata hampir, kalau nanti tanya ke Pak Bayu yang lebih jagonya.
Tapi saya membaca literatur kalau 1.000 ton itu rata-rata bisa 15 sampai 16 megawatt.
Jadi Pak Sudirman optimistik dengan ambisi mewujudkan Indonesia bersih sampah tahun.
Harus optimis. Saya sebagai direktur pengelolaan sampah kalau nggak optimis gimana, Mbak?
Tapi di rumah Pak Sudirman sendiri semua sudah diajarkan untuk melakukan daur ulang, membuat.
Saya itu juara lomba taman nomor 1 DKI.
Tiap-tiap rumah bikin kampas takakura dipisah. Ada bank sampah, ada kompos, ada biopori.
Saya bicara dari Banda Aceh sampai Papua bilang gitu, kalau kita nggak kasih contoh nanti dikritik Pak Dirman bisanya hanya ngomong aja.
Nggak boleh seperti itu.
Yang penting regulasinya ada, sistemnya ada, sehingga insentif bagi masyarakat itu untuk melakukan daur ulang, membuang sampah dengan baik itu jauh lebih besar daripada melempar sampah sembarangan.
Dari permen plastik tidak gratis. Insentifnya masyarakat, kalau masyarakat collecting terhadap plastik dari jenis apa, industri harus tanggung jawab.
Nggak bisa lagi. Ini kita Dan
Manfaatnya banyak. Kita buang sampah di sungai, kita sudah tahu ya konsekuensinya. Banjir, mampet dan lain sebagainya. Terima kasih banyak, Pak Sudirman dan.
Selamat ini Hari Peduli Sampah.
Bulan peduli sampah.
Bulan Peduli Sampah.
Sudah waktunya kita semua. Terima kasih. Peduli sampah, bukan hanya bulan ini, tapi seterusnya.
CNN mau membantu kampanye terhadap bulan Desember.
Ini memang tugas kita semua, kita sebagai konsumen.
Setelah informasi berikut ini kita akan lanjutkan pembahasan kali ini mengenai potensi energi di balik sampah itu sendiri bersama teknologi-teknologi apa-apa saja yang tersedia.
Sehingga kita bisa mengelola sampah.
Dari sampah menjadi sumber energi. Dengan narasumber lainnya tetaplah bersama Insight.
Ya, kita kembali dalam Insight, kita lanjutkan topik kita kali ini.
Mengenai sampah dan dibalik berbagai masalah yang ditimbulkan, ternyata sampah juga menyimpan begitu banyak potensi energinya.
Nah, seberapa besar potensi energi yang ada dalam sampah dan juga bagaimana teknologi untuk mengkonversi sampah menjadi energi.
Kali ini saya ditemani oleh Panji Prawisuda, peneliti dari ITB, Institut Teknologi Bandung. Halo Panji, apa kabar?
Katanya Panji baru.
Kena demam berdarah ya. Gimana?
Tapi sudah mulai ini ya, membaik ya.
Sekarang sudah membaik.
Dan terima kasih banyak menyediakan waktu untuk datang berbincang dengan kita di CNN. Memang ini ada bulan yang namanya Bulan Peduli Sampah.
Persisnya tanggal 21 Februari ya.
Dan mungkin tadi Panji sudah mendengarkan pemerintah memiliki ambisi untuk Indonesia bersih sampah pada tahun 2025.
Tapi bukan itu saja sebenarnya, bagaimana kita bisa memanfaatkan.
Potensi dari sampah itu sendiri. Nah, di sini tentu yang dibutuhkan itu adalah teknologi.
Nah, Panji dan teman-teman mungkin ini yang menjadi bahan penelitian di ITB.
Mungkin bisa cerita sedikit apa apa saja kira-kira teknologi yang bisa mengkonversi sampah menjadi sumber energi.
Sebetulnya untuk mengatasi masalah sampah sendiri tidak bisa hanya teknologi berdiri sendiri.
Tapi di situ ada masalah manajemen, ada masalah sosial budaya, dan ada.

Memang kalau kita bicara masalah manajemen, masalah sosial budaya itu masalah yang tidak selesai-selesai.
Karena ini sangat tergantung kepada peran perilaku manusianya.
Kebiasaannya dan lain sebagainya. Dan biasanya kebiasaannya buruk kalau membuang sampah ya. Betul.
Karena itu kami berusaha menciptakan atau mengembangkan teknologi yang cocok untuk Indonesia.
Jadi tidak hanya turun dari negara-negara barat atau dari luar-luar negeri.
Tapi kita coba kembangkan yang kira-kira sesuai dengan.
Apa sih kebiasaan masyarakat Indonesia gitu.
Dan memang bagian yang paling utama untuk penanganan masalah sampah ini adalah masalah pemilahan.
Jadi biasanya kan banyak jenis teknologi dari sisi teknologi thermal, teknologi biologis, dan lain-lain.
Tapi semuanya mensyaratkan satu hal, pemilahan.
Dan pemilahan itu harus dilakukan dari awal kan, bukan nanti sudah ditumpuk kemudian dipilah-pilah.
Betul. Karena itu kami mengembangkan teknologi yang kira-kira bisa minim pemilahannya.
Sehingga masyarakat tidak terlalu sulit untuk memilah.
Nah, kalau di lab kami sendiri sebetulnya yang kami kembangkan lebih mengarah ke arah thermal.
Karena sampah yang tidak terpilah itu memang sulit sekali, Mbak.
Jadi ini bagaimana persisnya cara bekerjanya thermal?
Dan apa yang membedakannya misalnya dengan cara cara atau teknologi lain yang biasa digunakan oleh negara negara tetangga misalnya?
Oke, bagian yang paling pertama itu biasanya pengolahan secara biologis.
Itu yang paling umum, yang dianggap paling ramah lingkungan.
Tapi ada satu syaratnya, itu harus biologis.
Begitu kita bicara sampah yang tercampur, ada plastik di situ, itu tidak bisa terolah.
Karena itu dengan penyelesaian secara thermal itu sebetulnya masalah campuran plastik dan organik itu bisa terselesaikan.
Nah, yang kami kembangkan itu adalah bagaimana cara mengupgrade sampah yang tercampur baur, bentuk, ukuran.
Dan lain-lain itu sehingga menjadi satu bentuk yang lebih seragam dan lebih mudah untuk diolah selanjutnya.
Mungkin bisa diuraikan satu persatu proses dari rumah kemudian akhirnya dikelola oleh teknologi thermal ini sehingga akhirnya menjadi sumber yang bisa digunakan untuk energi.
Secara teoritis teknologi thermal tidak butuh pemilahan apa-apa.
Artinya sampah apa adanya itu kemudian ada beberapa.
Alur.
Penyelesaian. Yang paling pertama yang biasa kita lihat adalah pembakaran, direct combustion.
Itu tidak butuh pemilahan apa-apa, tapi tentu saja kita butuh mewaspadai emisi gas buang hasil pembakaran.
Ya, ini juga kan polusi kan jadinya pada udara.
Tuh. Nah, yang kedua, kita coba untuk memilah secara kimiawi.
Tapi ini di poin mana pemilahan dilakukan?
Bagian depan juga. Tapi masyarakat itu sebetulnya tidak perlu memilah.
Jadi masyarakat membuang apa adanya, kemudian kita bisa pilah secara kimiawi.
Nah, ini intervensinya kapan masuk? Apakah pada saat misalnya truk sampah ya datang mengumpulkan sampah?
Ini kan yang jelas belum sampai misalnya ke Bantar Gebang kan.
Belum, belum. Jadi di tengah-tengah itu sebetulnya bisa atau di tempat pemrosesan akhir.
Saya perlu koreksi dulu, TPA itu bukan tempat pembuangan akhir, tapi tempat

Nah, itu di situ kita bisa buat untuk memilah.
Sampah tadi, baik pemilahan secara manual ataupun pemilahan secara kimiawi seperti tadi.
Karena biar bagaimanapun kita tidak bisa memisahkan sampah organik dan plastik yang berasal dari rumah.
Misalkan Mbak Desi buang sampah ya, kan biasanya kita buang sampah dari dapur, masuk kantong kresek, tutup.
Kemudian masuk lagi, tutup lagi. Sehingga kita tidak bisa memisahkan antara organik dan plastik secara benar-benar.
Nah, dengan proses yang lebih ke arah thermal, kita bisa memisahkan antara organik dan plastik.
Dilihat dari karakteristiknya di temperatur yang berbeda-beda.
Nah, prosesnya sendiri ada dua kubu besar nih, Mbak, di dalam teknologi kami juga.
Ada yang proses kering, ini lebih ke arah pengeringan, kemudian membuat menjadi bahan bakar serupa batu bara.
Atau proses basah. Jadi alih-alih dikeringkan, ini malah dibasahkan dan dimasak.
Tapi ini teknologinya sendiri dalam bentuk apa? Apakah misalnya nanti sampah itu dimasukkan ke dalam box?
Atau apa kemudian ada pemanasan atau suhu temperatur yang diberlakukan sehingga terjadi proses?
Kira-kira begitu. Kimia. Jadi sampah dimasukkan ke dalam satu reaktor, kami setting itu sekitar temperaturnya sekitar 200 derajat Celcius.
Jadi bukan proses pembakaran.
Kemudian setelah itu dari temperatur tersebut kita bisa secara otomatis memilah.
Karena kita tahu kalau misalkan organik itu dimasak itu dia hancur jadi bubur.
Tapi kalau plastik di temperatur yang sama dia masih berbentuk plastik.
Nah, dari situ kita bisa pilah, yang ini plastik, yang ini organik.
Jadi membutuhkan waktu berapa lama ini semua proses ini?
Biasanya sekitar 30 menit sampai 1 jam.
Ini sudah diterapkan di mana, Panji?
Sejauh ini.
atau ini berapa lama
Ini masih dalam laboratorium atau masih dalam penelitian dan percobaan?
Untuk skala kecil kita sudah lakukan di daerah Bandung.
Tapi target utamanya tentu saja bukan untuk komersial, karena skalanya masih terlalu kecil.
Orang-orang bicara mungkin 1.000 ton per hari gitu ya.
Sementara kami masih bicara masih sekitar 100-200 kilo per hari.
Jadi idealnya itu pemisahan atau pendaur ulangan dilakukan di awal ya.
Hasilnya juga bisa.
Ini sudah berapa lama teman-teman di ITB melakukan penelitian?
Dan kira-kira kapan bisa di scale up kalau kita sebutkan ya, digunakan untuk volume yang jauh lebih besar?
Ya, saya baru pulang tahun 2013 sebetulnya.
Tapi pengembangan ini sudah sejak tahun 2007.
Kami harap di tahun 2017 ini sudah mulai tingkat kesiapan teknologinya sudah sampai level 7.
Artinya sudah bisa dilakukan di lapangan.

Ya, dan kita harapkan juga ada investor ya.
Mau ya untuk berinvestasi dan juga membuat ini menjadi sesuatu yang dalam skala yang lebih bisa jauh lebih besar.
Kita istirahat sebentar ya, Panji.
Masih kelihatan agak lemes ya.
Setelah informasi berikut ini kita akan lanjutkan pembahasan mengenai sumber energi.
Apa apa saja yang kita bisa dapatkan dari sampah.
Tetaplah bersama Insight.
Kita lanjutkan pembahasan mengenai pengelolaan sampah menjadi sumber energi.
Saya ditemani oleh Panji Prawisuda, peneliti dari Institut Teknologi Bandung.
Dan Panji sendiri pernah belajarnya di Jepang ya?
Karena di sana mereka canggih sekali ya mungkin dari teknologinya dan lain sebagainya. Nah.
Saya tertarik nih Panji, kenapa dan apa yang Anda lihat ini sebenarnya mengenai potensi pengelolaan sampah di Indonesia yang sangat berbeda.
Misalnya kalau kita lihat negara negara Skandinavia, mereka sudah begitu canggih.
Tapi di negara tetangga seperti Singapura juga mereka sudah istilahnya memiliki sistem tersendiri ya dalam mengelola sampah.
Ini ada ambisi atau target keinginan yang ingin diwujudkan dalam Anda melakukan penelitian ini?
Dari sampah menjadi energi.
Startnya sebetulnya 21 Februari.
2005. Jadi sewaktu bencana Leuwigajah itu.
Saat itu saya sedang asik meneliti tentang upgrading batubara.
Batu bara kita itu banyak, tapi peringkat terendah.
Sehingga saya coba upgrade supaya dia bisa menjadi batu bara yang level internasional lah gitu ya.
Nah, cuma saat itu saya sudah lihat bahwa tambang batubara juga.
Perusakan lingkungannya sangat hebat.
Dan begitu ada kasus Bandung Lautan Sampah tahun 2006.
Yang meledak itu.
Padahal sebenarnya kalau kita lihat metan itu sumber energinya. Sumber energi.
Kalau di channel atau disalurkan dengan baik itu bisa menjadi sumber untuk pembangkit listrik kita. Betul.
Masalahnya itu tidak tersalurkan, kemudian meledak dan akhirnya longsor.
Nah, dari situ saya bertekad.
Wah, ini harus pindah nih.
Tinggalkan batu bara, kita pindah ke sampah.
Dengan waste to energy itu sebetulnya dua masalah terpecahkan, Pak.
Karena satu adalah masalah sampah.
Yang kedua masalah energi.
Kalau kita bisa menciptakan sistem waste to energy.
Masalah sampah dan masalah energi bisa kita selesaikan.
Selama ini dukungan terhadap penelitian yang dilakukan.
Dan kira-kira penggunaannya ke depan itu akan seperti apa idealnya?
Panji, mengingat ya Indonesia kita taruh.
Di Jakarta saja kan sudah begitu banyak ya.
Belum di Bandung, belum di tempat tempat lain.
Kita kalau tidak salah lebih dari 65 juta ton sampah yang kita produksi setiap tahun.
Ribu ton sampah per hari.
Tapi kalau kita lihatnya dari kacamata ini semua sumber listrik gitu.
Pembangkit listrik kan luar biasa kan.
Ya, memang sebetulnya mayoritas sampah kita itu sampah basah ya.
Jadi kalau misalkan dibilang bahwa ini sumber energi,
Ini sumber energi tapi kualitas yang rendah.
Yang sebetulnya berenergi tinggi.
Karena sumber awalnya itu dari minyak bumi.
Sehingga kalau kita bisa olah itu kembali jadi bahan bakar, tentu saja.
Itu sumber energi yang sangat bagus.
Nah, kembali ke masalah dukungan tadi ya.
Ke arah depannya.
Saya pikir pemerintah sekarang udah cukup membantu lah.
Saya lihat ada lirikan ke arah waste to energy.
Meskipun kami mesti mewanti-wanti juga.
Jangan sampai semuanya dianggap sebagai satu waste to energy.
Itu dianggap satu-satunya solusi untuk penyelesaian sampah.
Karena terus terang sampah kita itu kualitasnya macam-macam.
Tergantung lokasinya, tergantung musimnya, tergantung komposisinya.
Jadi apa kira-kira menurut Pak Ji contoh-contoh lain yang kita bisa manfaatkan dari sampah itu sendiri?
Tadi kan kita sudah sebut dengan hidrotermal ini ya.
Dengan mengelola sampah ini sehingga akhirnya nanti bisa dijadikan semacam briket yang bisa digunakan untuk pengganti batu bara.
Tapi juga kan di situ ada sampah plastik yang kita bisa daur ulang.
Atau kita bisa konversi untuk menjadi energi.
Apa kira-kira potensi potensi lain yang?
Ada empat pilar kesampahan, Pak.
Jadi bukan empat pilar Empat pilar kesampahan. Empat pilar kesampahan. Apa-apa saja?
Tipping fee itu adalah biaya yang dibayarkan oleh si pembuang sampah ke pengelola sampah.
Kita tiap bulan ini bayar.
Bulan bayar ya? Pengelolaan sampah.
Dan itu sangat murah sebetulnya.
Karena kalau kita bagi dengan tonase sampah, itu sebetulnya hanya Rp100 per kilogram sampah.
Tipping fee itu sangat kecil, bisa dibilang gratis lah.
Pilar yang kedua itu pilar recyclable.
Kalau sampah itu bisa kita pilah bagian-bagian botol.
Apa istilahnya, air mineral, gelas.
Itu kan bisa ada bank botol yang bisa di.
Itu nilainya Rp5.000 per kilogram.
Rupiah, Rp5.000.
Jauh lebih menjanjikan.
Jauh lebih menjanjikan sebetulnya.
Kalau kita bisa olah itu menjadi briket untuk batu bara, itu harganya hanya Rp2.000 per kilogram.
Sebetulnya ya cukup besar tapi tidak sebesar recyclable.
Dan ini biasanya menjadi sumber mata pencarian para pemulung ya.
Kalau mereka memilah-milah sampah pasti mereka mencari yang misalnya plastik ataupun gelas ya.
Oke, yang ketiga apa?
Yang ketiga tadi bahan bakar.
Jadi untuk masalah kalau kita bisa mengolah menjadi briket atau menjadi kompos, itu harganya sekitar 2.000-3.000 per kilogram.
Yang keempat, ini pupuk.
Kalau kita bisa mengolah menjadi pupuk cair organik, harganya sekitar Rp13.000 per liter.
Itu sebenarnya paling menguntungkan.
Itu yang paling menguntungkan sebetulnya.
Dari kita sendiri secara teknologi, kemauan atau investasi yang ke nomor 4 ini.
Sudah dijalankan belum?
Bukan, sorry. Saya sekarang mengarah ke situ.
Karena itu secara ekonomi lebih visible.
Tentu saja organik.
Yang paling disukai adalah sampah pasar.
Kemudian sampah rumah tangga.
Dan limbah-limbah dari perkebunan.
Itu sebetulnya amat sangat berharga.
Kalau kita tahu bagaimana cara mengolah.
Dan sebenarnya kalau kita tahu.
Kita juga dari awal akan memastikan bahwa ketika kita membuang sampah.
Dan kita juga bisa mendapatkan penghasilan ya dari situ.
Misalnya kalau botol tentu bisa menjadi ya tadi berapa 5.000 kan per kilo.
Tapi kalau untuk fertilizer yang organik itu misalnya dari kulit kulit buah dan lain sebagainya.
Itu bisa lebih tinggi lagi.
Lebih tinggi lagi.
Dan pupuknya juga bisa organik kan?
Baik, sukses ya Panji dengan segala macam penelitiannya.
Dan kita harapkan hasilnya juga bisa di scale up atau di dalam jumlah yang besar.
Sehingga bisa membantu untuk menyelesaikan segala macam masalah sampah yang ada di Indonesia.
Iya, terima kasih banyak, Panji.
Mengolah sampah memang tidak mudah, tapi bukan berarti kita boleh abai terhadap sampah.
Semakin terbatasnya tempat menampung sampah menuntut kita harus lebih peduli.
Serta mencari solusi untuk mengelola sampah.
Daur ulang sampah kini menjadi urgensi.
Agar sampah menjadi bernilai ekonomi dan bahkan menjadi sumber energi.
Namun potensi ini membutuhkan tentu saja investasi.
Serta penguasaan teknologi dan kepedulian untuk menjaga lingkungan tetap lestari.
Komitmen pemerintah harus didukung oleh kemampuan anak bangsa berinovasi.
Serta kesadaran kita-kita ini di masyarakat untuk peduli terhadap sampah.
Ya, demikian My Insight kali ini.
Saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.